Bapak Wakil Bupati kami dan Musibah. Nah,
Jadi mengharapkan memang karena kondisinya cukup banyak kendaraan yang menuju ke arah Semarang, Solo, sampai Jawa Timur.
Dan juga bagi masyarakat tentu saja banyak hal yang diperoleh.
Menang fisik tapi pukulannya nggak ada.
Hanya diperbolehkan untuk kepentingan non
Alat cek gula darah ini yang menjadi kendala.
Imunisasi dasar lengkap kita lakukan, digenjot.
Inilah yang disebut masyarakat fenomena medan magnet.
Namun demikian, Polda Jawa Tengah juga.
Nah, sejauh ini setelah tadi dibuka oleh Pak Muhajir Effendi pada pukul 14.45 waktu Indonesia Barat.
Dan jadilah keripik tahu walik.
Desa di Kecamatan Undaan, Kudus, Jawa Tengah.
Prof, kita harus tanyakan dulu terkait dengan tanggapan Anda.
Ketika Richard keluar tidak kondusif karena memang.
Kalau kita ingin ada perubahan.
Pantai juga dinilai tahan terhadap garam.
Hingga melawan radikal bebas.
Selebihnya dalam kegiatan bernyanyi.
Kalau teman-teman sudah melakukan surveillance, pelacakan, pencegahan dengan imunisasi.
Berbeda dengan saat mencairkan gula dan merebus santan yang menggunakan kompor gas.
Insya Allah sih pengennya sih hukum, Kak.
Gubernur di Pilkada Jakarta.
Sama boleh masukin sih nori dan kiwi.
Kalau di Indonesia itu ternyata konsumsi plastik per kapita itu nggak gede ya.
Sehingga bisa terjadi misalnya tadi rentan gatal-gatal.
Saya Edi Rifai dari PT Chandra Asri Pacific Tbk.
Daging Karosel itu yang terkenal biasa tahu dong piring-piring UFO. Apa itu?
Moscow Times juga masih lumayan lah.
Termasuk tidak hanya dari Indonesia, dari negara lain juga.
Setelah waktu malam itu sama mantan sama keluarganya.
Dan ini kita sudah mulai di beberapa lahan pertanian di Kota Bandung.
Apalagi sudah punya anak gitu.
Karena tanggal 24 sampai tanggal 30 itu bisa masyarakat memilih.
Menurut Bupati Cianjur, perbedaan data terjadi karena banyak warga yang keluarganya meninggal saat gempa tidak melapor dan berinisiatif memakamkan sendiri keluarganya yang meninggal.
Tentara di Moskow dengan kelompok tentara bayaran.
Termasuk Badan Pengawas Obat dan Makanan dan Pusat Laboratorium Forensik.
Oleh karena itu, di titik itu pada saat kita bertemu.
Consumer good ya bagus karena.
Tantangannya apa, Mas Riri? Pasti kan ini juga satu hal yang baru begitu.
Taruh lagi lah bedanya gitu. Ya.
Kalau gurita itu sudah orang udah melihatnya ya udah biasa aja. Tapi karena
Dan sampai kemudian tahun 2000.
Peluang rupiah menapaki level Rp15.000 per dolar Amerika juga disampaikan oleh ekonom BCA David Sumual.
Nah, kalau dia lupa, nah ini kan penting ya, dia tidak menyuntik dirinya, apa yang bisa terjadi?
Khususnya untuk Five Point Consensus ini.
Aduh, ini satu kebanggaan juga karena saya penikmat karyanya dari Mas Riri dan juga Mbak Mira ini.
Jadi diolah itu menjadi menggunakan sisa-sisa minyak goreng.
Antara KUHP lama dan KUHP baru ini mana yang